Kita beralih ke berita sepak bola.
Usai menjalani laga tandang melawan Martapura FC.
Persebaya kembali melepas dua pemainnya.
Gelandang Ridwan Awaludin dan Siswanto.
Resmi mengakhiri kontrak dengan tim Bajul Ijo Sabtu lalu.
Dan sebagai gantinya,
Persebaya mengincar pemain Madura United.
Usai menjalani laga tandang dengan Martapura FC.
Persebaya Surabaya kembali melepas dua pemainnya.
Yang dianggap tidak memberikan kontribusi kepada tim Bajul Ijo.
Mereka adalah pemain sayap asal Makassar Siswanto.
Dan pemain tengah Ridwan Awaludin.
Yang dikabarkan mengakhiri kontrak bersama Green Force pada minggu lalu.
Tak pelak keduanya sudah tak terlihat lagi.
Saat latihan tim di lapangan Polda Jawa Timur.
Keduanya menambah jumlah pemain.
Yang dilepas selama beberapa bulan terakhir.
Setelah sebelumnya Persebaya juga melepas Mardiono.
Dan bek senior Rahmat Latif.
Dengan kepergian empat pemain ini.
Pelatih Persebaya Alfredo Vera.
Meminta manajemen mendatangkan tiga pemain baru.
Untuk posisi tengah dan penyerang.
Sejumlah nama pemain berpengalaman.
Kini dalam pantauan manajemen dan tim pelatih.
Sejumlah nama pemain dikabarkan akan merapat.
Di antaranya pemain Madura United asli.
Dan satu pemain baru.
Asal Semen Padang.